Puding dibuat dengan serbuk jeli yang dicampur dengan air kelapa.
Tapi hari ini, malam ini, kita akan mendengarkan rencana usulan pemerintah terkait dengan Perpu Pilkada.
Ini menandakan kurangnya mendapatkan cahaya matahari sehingga kualitasnya menjadi kurang baik.